Saudara, ratusan hektar sawah di Desa Sukorejo, Kecamatan Tegowanu, Grobogan, Jawa Tengah terendam banjir setinggi 1 meter.
Akibatnya tanaman padi gagal panen, petani berharap ada bantuan benih dan juga pompa air untuk mengatasi genangan banjir.
Sedikitnya ada ratusan hektar tanaman padi siap panen yang terendam banjir sejak Jumat pekan lalu.
Genangan banjir yang mencapai 1 meter membuat petani gagal panen.
Jika tidak ada genangan banjir, saat ini para petani sudah menikmati panen raya.
Akibat gagal panen, petani pun merugi hampir 2,8 miliar rupiah.
Kini, petani berharap ada bantuan benih dan pupuk dari pemerintah untuk mulai menanam kembali.
Petani juga meminta bantuan pompa untuk sawah agar tanaman padi tak lagi tergenang banjir saat curah hujan tinggi.